Paksa motor tinggal di Mambi baru jalan kaki.
Sejak satu minggu yang lalu.
Sebelumnya Pak, warga menuju desa Rantai Tarima dan Saludengen melalui mana Pak?
Berapa kilo, Pak, dari Mambik? 7 kilo.
Upaya warga tadi untuk mengambil batu itu bagaimana caranya, Pak?
Dengan membeli alkom dan disemprot dengan air.
Dari jam 8 sampai jam 15 ini sore.
Jadi ini kan masih terhalang di tengah jalan ini batu.
Bagaimana nanti mungkin upayanya warga untuk bisa motor bisa tembus, Pak?
Ini nanti kita untuk sementara bikin dulu jalanan alternatif.
Nantinya itu akan ditalut.
Di sebelah sini baru diambilkan tanah dari gunung.
Kalau di sepanjang jalan ini Pak, ada berapa titik longsor yang terjadi Pak?
Dari sini ada dua titik.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital,
Pay TV, dan media streaming lainnya.
Kompas TV, independen, terpercaya.